Seorang kepala desa di Tanggulangin, Sidoarjo, Jawa Timur ditangkap polisi.
Dia diduga melakukan korupsi anggaran desa hingga menyebabkan kerugian negara mencapai 174 juta rupiah.
Penggunaan uang negara yang dilakukan kepala desa di Sidoarjo, Jawa Timur.
Jumat siang berhasil diungkap tim Reskrim Polresta Sidoarjo.
Polisi menangkap seorang mantan kepala desa Ngaban Tanggulangin Sidoarjo.
Yang berinisial IR, pria berusia 53 tahun ini.
Diduga telah menggunakan uang negara sekitar 174 juta rupiah untuk kepentingan pribadi.
Ir juga diduga menyalahgunakan wewenang sebagai kepala desa untuk menggunakan dana anggaran desa selama 1 tahun.
Selama anggaran tahun 2000.
Dari hasil penyelidikan polisi diketahui tersangka menggunakan dana.
Tanpa melibatkan bendahara desa dan tim pengawas lain.
Ini kerugian negara yang ditimbulkan.
Adalah Rp174.638.000.
Jadi ini kegiatan-kegiatan yang menimbulkan kerugian itu antara lain adalah.
Dari dua bidang, yaitu bidang pembangunan desa.
Kemudian dari bidang pemberdayaan masyarakat.